Di kawasan Cicendo, Kota Bandung sekitar pukul 9.59 waktu Indonesia Barat.
Namun sampai saat ini belum diketahui apakah ledakan tersebut bom atau bukan.
Ya, namun menurut berita yang dilansir detik.com, ada puluhan polisi bersenjata lengkap.
Tengah melakukan pengepungan di kantor Kelurahan Arjuna Cicendo.
Memang ledakan keras ya ini nampaknya.
Ledakan keras namun memang belum diketahui.
Dilansir dari detik.com, ini juga polisi sudah mengepung begitu kantor Kelurahan Arjuna.
Kecamatan Cicendo, dan dalam pengepungan tersebut ada suara letusan begitu.
Yang datang dari arah dalam, bahkan di luar gedungnya juga terdengar suara letusan begitu.
Memang sampai saat ini juga polisi masih terus menginvestigasi.
Bahkan fokusnya adalah untuk menangkap pelaku yang diduga masih berada dalam kantor kelurahan tersebut.
Kita juga masih akan terus menelusuri dan juga mencoba menghubungi pihak-pihak.
Ataupun rekan-rekan jurnalis yang berada di lokasi kejadian ataupun di Bandung.
Kita akan.
Konfirmasi lebih lanjut, ledakan Cicendo di Bandung ini sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia.
Freddy, selamat siang.
Freddy, bisa Anda ceritakan kronologis dari ledakan yang diduga dari bom?
Atau bukan, ini belum terkonfirmasi begitu, tapi bisa Anda ceritakan detailnya?
Ya, saya posisi sekarang sedang ada di Jalan Pandawa di kawasan Cicendo, Kota Bandung.
Ada seorang pria di kantor Kelurahan Arjuna di Kota Bandung yang memasuki kantor kelurahan begitu.
Lalu tanpa diketahui penyebabnya seperti apa.
Lalu terjadi penggerbekan begitu, penyergapan begitu di sini.
Lalu terjadi sedikit chaos gitu di dalam.
Lalu menurut Kapolda Jawa Barat, tidak lama setelah itu jajaran kepolisian dari Polsek Cicendo juga.
Polrestabes Bandung mendatangi lokasi dan terjadi baku tembak antara petugas kepolisian.
Dengan pria yang diduga pelaku terduga teroris tersebut.
Dan setelah terjadi baku tembak selama 10 hingga 15 menit.
Pelaku tersebut sempat melemparkan sejumlah barang dari lantai 2.
Dan membakar lantai 2 dari kantor Kelurahan Arjuna ini.
Lalu di dalamnya kebetulan saat itu sempat terdengar informasi bahwa di dalamnya sempat ada warga di dalam begitu.
Tapi setelah dikonfirmasi dari Kapolda Jawa Barat, Irjen Pol Anton Charliyan.
Ternyata di dalam tidak ada.
Satupun warga, termasuk petugas yang ada di dalam.
Meski demikian, hingga kini pelaku masih ada di dalam dan masih membakar lantai dua.
Juga melemparkan segala macam barang yang ada di dalamnya, termasuk di antaranya personal komputer begitu.
Dan hingga kini petugas masih melakukan pengepungan di lokasi kantor kelurahan yang tepat berada di pertigaan.
Jalan Pandawa dan Bima begitu. Demikian.
Jadi otomatis lalu lintas di sana pun nampaknya dihentikan sementara begitu, Freddy?
Ya, jalan di sini ditutup total dari aktivitas lalu lintas.
Begitu. Di sini juga baru datang sekitar 2 menit yang lalu polisi dari Korps Brimob Polda Jawa Barat.
Yang akan langsung melakukan penyergapan begitu.
Terhadap pria yang di.
Sebagai pelaku tersebut.
Demikian juga dengan warga.
Ada sekitar 50 meter tidak boleh memasuki lokasi ini.
Menggunakan garis polisi, mereka tidak bisa satupun.
Ratusan warga ada banyak di sini.
Kali ini saat ini yang saya lihat di sini.
Mobil pemadam kebakaran dari Kota Bandung.
Kebakaran Kota Bandung mulai memasuki lokasi.
Untuk berusaha memadamkan api yang membakar lantai 2 demikian.
Lalu ada juga petugas dari Brimob Polda Jawa Barat.
Yang ada di ikut serta di sini begitu.
Ya, Freddy, mungkin kita belum bisa menerima gambar dari Anda.
Mengenai bagaimana chaosnya di sekitar kantor wilayah di situ begitu?
Tapi Freddy, tadi selain ledakan yang diduga bom, kemudian ada pembakaran.
Apakah ini masih diduga pelaku hanya dilakukan oleh satu orang?
Sejauh ini menurut Kapolda Jawa Barat, pelakunya masih satu orang.
Pelakunya masih satu orang.
Apakah menggunakan rompi atau seperti apa?
Kapolda menyatakan belum mengetahuinya pihaknya.
Karena pelakunya masih dalam.
Dan Kapolda memastikan bahwa berdasarkan pernyataannya tadi,
Bahwa pelaku menggunakan bom panci demikian, yang low explosive begitu.
Jadi mungkin saja ini merupakan bom rakitan sendiri.
Memang kita belum bisa menganalisanya lebih jauh.
Tadi Anda baru menyebutkan kondisi saat ini.
Di mana polisi kemudian melakukan penyergapan di kantor kelurahan.
Tapi yang jadi pertanyaan sekarang, saya juga tadi mencoba membaca di detik.com.
Bahwa sampai sejauh ini polisi masih mengepung.
Kronologi yang ada, apakah pelaku ini melempar letusan?
Ataupun meledakan sesuatu terlebih dahulu.
Baru setelah itu dilakukan penyergapan oleh kepolisian.
Atau justru kepolisian ini sudah mengetahui ada pelaku?
Dan sedang melakukan penyergapan lalu diledakkan bom tersebut, Freddy.
Bila tadi dari pernyataan dari Kapolda Jawa Barat.
Pelaku ini sempat membuat di dalam itu keributan begitu.
Ada warga yang menyelamatkan diri.
Lalu melaporkan hal atau peristiwa tersebut kepada.
Kepolisian setempat dalam hal ini Polsekta Cicendo.
Lalu tidak lama kemudian polisi datang ke lokasi ini. Demikian.
Oke, jadi titik awalnya adalah pelaku, terduga pelaku ini.
Melakukan keributan dengan salah seorang warga di area kelurahan tersebut, begitu Freddy. Kemudian
Ya, Dan. Pada polisi.
Kebetulan memang tuntutannya.
Tadi pelaku juga sempat berteriak begitu.
Berteriak untuk meminta tuntutan.
Tuntutannya adalah agar pihak kepolisian melepaskan seluruh tahanan yang ditahan di Brimob begitu.
Sampai saat ini belum diketahui apakah Brimob
Tahanan yang dimaksudkan oleh pelaku ini, terduga pelaku ini.
Apakah tahanan yang ada di Brimob Polda Jawa Barat ataukah di Brimob Kelapa II begitu.
Berarti ini dari saksi yang tadi sudah melapor kepada polisi begitu.
Apakah saksi tersebut menyebutkan ciri ciri dari pelaku ini?
Pria, kemudian masih muda, umurnya sekitar berapa, disebutkan oleh sang saksi?
Sejauh ini kami belum mendapatkan ciri-ciri terduga pelakunya.
Apakah masih muda ataukah membawa tas besar atau sedemikian, kami belum mendapatkan informasinya.
Untuk sementara ditahan dulu Freddy Bangun, jurnalis Transmedia.
Untuk laporan Anda ini langsung dari lokasi kejadian.
Memang saat ini nampaknya kepolisian terus mengepung, intinya fokus kepada penangkapan pelaku.
Tapi memang sudah ada tadi dikatakan ledakan yang berasal dari bom rakitan yang
Rakitan, diduga bom rakitan.
Kita masih tunggu informasi dari Anda dan juga gambar terbaru dari situasi yang ada di sekitar kawasan Cicendo, Bandung.

Jeda dulu sebentar, tetap bersama kami di After 10.